Aduh, ada-ada aja mau berantem di depan warung saya lagi.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Afif dan Reno itu sama-sama keras kepala.
Padahal Reno juga udah ketemu Siti.
Aku kira dia nggak akan nyari aku lagi.
Afif juga aku pikir begitu.
Pegawai saya tidak ada yang namanya Bella.
Jadi informasi yang kalian dapatkan itu salah, Mas.
Aku lagi buru-buru.
Beberapa hari yang lalu, ada seorang kurir perempuan datang ke sini.
Tolong saya minta datanya semua ya.
Akan saya cek terlebih dahulu di komputer ya.
Ya, saya tunggu ya informasinya.
Bapak ada apa lagi ya datang ke sini?
Saya mau minta maaf atas sikap saya waktu itu.
Saya juga mencari pegawai kamu yang bernama Siti.
Siti udah gak kerja lagi, Pak, di sini.
Bapak coba aja tanya sama temennya Siti, Pak.
Kalau nggak salah.
Dia kerja di warung Pak Junet deh.
Mudah-mudahan Bella kerja di sini.
Bella kerja di sini.
ya dia aja
semuanya enak sih ya
mau untuk parl manners
nah ini peristiwa saya
Reno, Afif, kenapa mereka ada di sini?
Aku udah harus pergi. Tapi gimana kalau di depan ada Afif sama Reno?
Selama ini kamu udah tahu kan kalau Bella kerja di sini?
Masih nuduh yang bukan-bukan.
Kamu sendiri ngapain, Afif?
Mencari dia tapi masih menuduh dia yang bukan-bukan.
Nanti kalau Bella ketemu mau kamu apain?
Mau bawa dia pulang.
Membiarkan keluarga kamu menyiksa dia lagi.
Membiarkan dia diperlakukan buruk lagi, iya?
Membuat dia tambah menderita lagi, Afif.
Dengarkan aku, Afif.
Sebaiknya kamu jernihkan dulu pikiran kamu.
Yakinkan hati kamu kalau kamu benar-benar mencintai Bella.
Kamu mau melindungi dia, kamu mau membahagiakan dia.
Setelah itu baru kamu cari Bella.
Aku akan membantumu, Afif.
Kamu sendiri mau ngapain?
Lama-lama mereka bisa berkelahi.
Aku harus gusir mereka dari sini.
Pak, Pak Junet.
Kok belum dikirim, Bella?
Pak, itu ada orang kayaknya mau berantem deh, Pak.
Mendingan Papa usir sekarang.
Takutnya kena warung bapak loh.
Waduh, ada-ada aja mau berantem di depan warung saya lagi.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Afif dan Reno itu sama-sama keras kepala.
Padahal Reno juga udah ketemu Siti.
Aku kira dia gak akan nyari aku lagi.
Afif juga aku pikir begitu.
Maaf mas, pegawai saya tidak ada yang namanya Bella.
Jadi informasi yang kalian dapatkan itu salah, Mas.
Terus siapa wanita yang biasa mengantar itu?
Itu juga bukan Bella namanya, Mas.
bapak kenal orang ini
Ini Bella, Pak.
Kamu sebenarnya siapa?
Kamu sebenarnya orang berpendidikan.
Tadi ada orang kaya nyari kamu ke sini.
Kalau kamu masih ingin bekerja sama bapak di sini,
Kamu harus jawab dengan jujur.
Pak, sebelumnya saya ingin bilang kalau Bapak itu adalah orang yang sangat baik.
Kalau Bapak bukan orang baik, Bapak nggak mungkin mempekerjakan saya lagi.
Bawa saya ke sini setelah saya sering merusak pesanan Bapak.
Terima kasih Bapak sudah mempertahankan saya di sini.
Dan mungkin Bapak adalah orang yang bisa saya percaya.
Jadi saya akan cerita semuanya.
Mas, wajah wanita ini sangat familiar, Mas.
Banyak wanita yang berwajah seperti ini.
Dia sangat berpendidikan dan orang kaya.
Kalian ini gimana sih?
Masa wanita seperti ini mau kerja jadi pengantar barang di tempat saya?
Sebaiknya kalian pergi aja, cari tempat lain, barangkali ketemu nanti, Mas.
Pak. Makasih.
Bella, kamu di mana sih, Nak?
Ini semua gara-gara keluarganya Afif. Dia udah membuat Bella menderita.
Kamu di mana, Bella?
Bikin berisik aja tuh orang tua.
Aku harus bikin dia pergi dari rumah ini.
Kamu di mana?
Bu Saira, sebenarnya Bella itu udah mati, Bu. Dia itu nggak akan pernah ditemukan lagi.
bella itu belum mati bella masih hidup
berarti kamu pergi
Mendingan sekarang aku telepon ambulan aja.
Biar dia pergi dan gak ngamuk lagi di rumah ini.
Papa, Tante Shanas manggil ambulans untuk bawa Oma pergi, Pa.
Aduh, gimana ini?
Bu Saira pakai kabur lagi.
Papa, Oma kabur dari rumah, Pa.
Tadi Oma ngamuk.
Iya, Papa. Papa harus cari Oma.
Kasian Oma, Pa.
Iya, Alika, Papa akan cari Oma.
Aku akan berurusan dengan kamu setelah ini.
Benar ibu saya dibawa ke rumah sakit jiwa?
Iya Om, tadi Oma teriak-teriak terus kabur.
Astagfirullahaladzim, ibu saya kabur.
Saya harus cari ibu saya.
Ya Allah, semoga Mama cepat ditemukan.
Ya Allah, Bel.